Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Connected.
Hadirnya juru bahasa isyarat dalam siaran debat Capres-Cawapres adalah wujud pemenuhan hak atas informasi bagi penyandang disabilitas.
Namun tahukah Anda menjadi juru bahasa isyarat ternyata bukan hal yang mudah.
Selain kemampuan bahasa, juru bahasa juga harus berpengetahuan luas untuk dapat memahami dan juga menyampaikan isi pesan dengan akurat.
Tidak hanya menerjemahkan isi pesan dengan cepat dan tepat,
Juru bahasa isyarat juga harus mampu menerjemahkan ekspresi,
Menjadi juru bahasa adalah sebuah proses yang kompleks.
Juru bahasa biasanya harus mempelajari dahulu topik yang akan dibahas.
Daya ingat dan juga konsentrasi tinggi juga merupakan salah satu kriteria yang harus dimiliki juru bahasa ideal.
Seperti profesi lainnya, juru bahasa isyarat dalam debat calon presiden harus patuh kepada kode etik.
Wujudnya adalah dengan bersumpah menjaga netralitas dan mengenakan baju hitam sebagai standar.
Internasional Kostum Juru Bahasa Isyarat.
Terkait hal ini langsung saja kita ngobrol-ngobrol karena sudah hadir di studio Santi Sugiarto dan juga Sonya Maramis.
Ini yang wajahnya sering kita lihat nih yang pasti ya di sudut layar televisi sebagai juru bahasa isyarat.
Oke, ini saya udah belajar ini ya bahasa isyarat mulai-mulai ya.
Nah, tapi sebelum kita belajar lagi bahasa isyarat begitu, mungkin bisa diceritain dulu.
Mungkin dari Mbak Sonya dulu ya.
Belajar pertama kali bahasa isyarat kapan dan sesusah apa sih?
Saya dulu nih.
Yang muda dulu ya.
Awalnya saya belajar bahasa isyarat tahun 2011.
Itu karena saya tidak sengaja ya ada kecelakaan.
Saya jatuh dari motor menyebabkan patah tulang di kaki saya sebelah kiri.
Hal itu buat saya terpuruk gitu loh.
Karena saya penyembuhannya cukup lama dan harus berada di kursi roda.
Sehingga saat itu dari tante saya bilang kan, daripada di rumah aja dan kamu merasa terpuruk.
Saya ajak kamu ke perkumpulan disabilitas.
Jadi kamu ya sekalian aja kalau kamu merasa kamu udah nggak bisa jalan.
Anggap aja, pikir aja kamu udah nggak bisa jalan.
Yuk kita ke perkumpulan disabilitas.
Di situlah saya lihat.
Teman-teman disabilitas semua dengan keadaan mereka seperti itu, mereka dapat memaksimalkan apa yang mereka miliki.
Terus apa yang saya bisa berikan ke mereka?
Dari situlah saya mulai belajar bahasa isyarat. Oh.
Dan itu butuh waktu berapa lama tuh, Mbak Sonya?
Waktu itu tahun 2000.
Karena jumlah juru bahasa isyaratnya masih sedikit, tidak sebanyak sekarang.
Sekarang aja juga masih sedikit sih hitungannya ya.
Saya 3 bulan belajar.
Guru tuli saya langsung ajak saya ke seminar.
Waktu tahun 2011 itu banyak seminar dari LSM luar gitu.
Nah, terus ya udah saya bantuin lah di situ.
Dengan kursi roda loh.
Dengan kursi roda ya.
Sampai akhirnya menetap begitu ya bahasa isyarat itu sampai sekarang begitu.
Awalnya mual-mual itu waktu tugas ya.
Kenapa tuh mual-mualnya?
Karena pertama gini.
Kalau kita orang dengar, biasa kan informasi kita dengar.
Kemudian kalau ini kita sebagai juru bahasa isyarat, informasi diterima di belakang kepala, kita langsung visualisasikan dengan bahasa isyarat.
Itu kalau tidak terbiasa penuh banget kayaknya.
Karena kita kan harus cepat kan, dengar bunyi masuk, perintah untuk memvisualisasikan dalam bahasa isyaratnya.
Wah, pernah lupa nggak itu?
Pernah lupa nggak kira?
Pernah lah ya.
Salah dengar pernah gitu kan.
Lupa ya pernah.
Tapi tetap aja harus dijalani.
Fungsinya kalau kita tugas dalam satu tim itu ada dua juru bahasa isyarat dan satu guru tuli.
Jadi kalau udah tahu nih gelagatnya kayaknya mau lupa dia.
Langsung dia langsung mengisyaratkan yang benar seperti apa.
Oh, jadi ada teamwork juga di situ.
Kalau Mbak Santi pengalamannya bagaimana pertama kali?
Pengalaman pertama kali.
Itu lebih sadis lagi itu.
Sebetulnya waktu saya belajar, ya belum pede ya pastinya ya.
Lalu guru tulis saya juga bilang, ini ada acara seminar.
Saya masih ragu-ragu saya bisa atau enggak ya.
Ya. Terus saya langsung di acara seminar atau konferensi ASEAN.
Lumayan ya.
Katanya pertama kali yang melihat saya di situ, itu muka saya serius banget dan kaku banget waktu itu.
Habis bayangin, saya langsung di depan audiensnya itu juga banyak orang dari wakil-wakil dari luar negeri kan.
Itu dalam bahasa Inggris ya itu ya?
Ada yang campur, ada yang bahasa Inggris gitu.
Jadi kadang-kadang kalau misalnya, kalau di sini kan kalau seminar ada penerjemah dari Inggris ke Indonesia.
Tapi kalau kita udah keluar negeri, itu kan langsung dari Inggris kita terjemahkan pakai isyarat Indonesia.
Jadi dari bahasa Inggris ke bahasa Indonesia langsung keluarnya isyarat Indonesia.
Dan itu butuh dijelaskan juga nih untuk orang awam di rumah termasuk saya juga bahwa bahasa isyarat itu berarti berbeda-beda.
Setiap negara atau bagaimana?
Enggak, dia bukan universal.
Tidak universal ya?
Gitu. Jadi pasti berbeda-beda setiap negara.
Karena dipengaruhi dari budayanya gitu loh. Oke.
Masing-masing karena bahasa sendiri kan juga mengikat dalam satu budaya kan.
Demikian juga bahasa isyarat.
Jadi kalau di Indonesia budaya misalnya contoh makan ya kan.
Makan itu kita begini nih.
Karena banyaknya makan pakai tangan.
Begitu kita di Amerika dia begini.
Pakai spoon, pakai fork gitu kan.
Sintaksnya adalah sesuatu masuk ke dalam mulut.
Wah, luar biasa. Ini jadi memang berarti bukan kata per kata, tapi lebih ke konsepnya begitu ya? Bukan. Iya. Konsepnya.
Kita interpretasi kan.
Interpretasi, jadi bukan translation gitu ya. Menginterpretkan.
Nah, ini kalau misalnya kejadian seru nih, mungkin ada cerita yang paling diinget, mungkin Mbak Santi dulu.
Kalau saya pernah waktu di acara debat, debat pilkada.
Kita kan kalau kerja selalu tim.
Jadi saya lalu ada tandem, lalu kita selalu diawasi oleh seorang tuli.
Selalu ya, karena beliau adalah penasehat tuli kita.
Meskipun kita di sini setiap pagi itu selalu ada tulinya.
Jadi dia yang awasin.
Jadi kalau cerita yang lucu waktu itu, waktu debat pilkada itu di salah satu TV swasta.
Itu untungnya ada tandem karena begitu bergeraknya mungkin.
Semangat banget gitu.
Jadi kru TV sudah bilang itu duduknya miring, tapi saya mesti gimana gitu ya.
Akhirnya tandem saya itu harus jongkok ke bawah, jangan sampai kelihatan, dia dorong itu kursi pakai kaki.
Banyaklah ya hal-hal kecil-kecil seperti itu.
Jadi kadang-kadang kalau kita lupa satu isyarat, contoh kan ada nama kota, nama negara gitu.
Jadi kalau kita lupa isyarat nama kota, itu kita eja.
Ya, tapi sambil
Eja itu kita main dengan kaki.
Minta tolong tandem kita tanyakan ke orang tulinya.
Lalu kalau di depan TV kita tetap kayaknya.
Senyum, tapi saya bicara itu Kota Bogor dong.
Behind the scene-nya banyak sekali.
Kalau untuk Mbak Sonya mungkin ada yang paling diingat?
Tadi kita sempat.
Menggunakan kata tuli ya.
Pemirsa pikir aduh tuli.
Teman-teman tuli yang suka dipanggil tuli daripada tunarungu.
Supaya nggak salah paham dulu.
Kalau saya pengalamannya itu masalah teknis sih sebenarnya.
Alat gitu kan.
Karena kita bekerjanya berdasarkan suara kan.
Berarti kita ada alat bantu, kita dengar.
Kadang-kadang sausnya nggak bagus nih.
Dia tahu-tahu keras sendiri.
Aduh, bagaimana ini ya, sakit sekali telinganya kan.
Amat, satu aja udah nyesat.
Kayak gitulah.
Dan itu harus bermain dengan insting begitu ya?
Di sini tuh udah gemuruh.
Gemuruh banget kan.
Karena andalan kita kan cuma pendengaran alatnya ini kan.
Wah, ini luar biasa ya.
Sepertinya kita harus jeda dulu.
Walaupun ngobrol-ngobrol udah mulai seru nih.
Saya mau belajar lebih dalam lagi.
Jangan ke mana-mana, tetap di CNN Indonesia Connected.
Tapi mungkin teaser bagaimana nih caranya untuk bilang jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.
senin k maxim rambut kita
Bersama kami dan kini saya punya.
Para juru bahasa isyarat ini di balik layar.

Waktu yang lalu.
ya udah ini ya

jadi macam itu ya
Itu dia, ternyata pelakunya ada di sini. Mbak Sonya, dan ternyata yang merekam Mbak Santi.
Saya yang rekam. Ini boleh cerita ini gimana nih ceritanya bisa sampai viral seperti ini? Bagaimana? Dia
Dia penjahatnya soalnya, dia kan yang merekam. Ini yang merekam ya? Nggak, saya rekam, lalu kan wadah
Bahasa isyarat kita yang namanya Inasli itu kan punya akun Twitter. Dan lalu dia masukkan.
Ke dalam akun Twitter itu. Ternyata responnya Luar biasa gitu. luar biasa. Tapi waktu itu Mbak Sonya lagi apalagi iseng-iseng.
Kah atau itu adalah suatu trik agar Mbak Sonya mungkin lebih santai saat break begitu?
Jadi kan begini, kita tuh kalau tugas tuh kan penuh banget ya, kepalanya kan penuh banget.
Terus tahu-tahu ada penyanyi nyanyiin lagu itu gitu kan. Ya sudah, karena ada Pak Agus juga, Pak Agus.
Itu adalah penasehat isyarat tuli. Supaya Pak Agus tahu ini ada lagu, kita senang-senang dulu ya.
Rilis stres dulu ya. Ya sudah kita nyanyiin sama-sama. Dua-duanya. Bu Santi rekam, Pak Agusnya
Juga rekam. Oh, ngerekam juga. Jadi kalau di Twitternya Inasli itu ada jilid 1, jilid
Dua tuh rekamannya. Oh, ada dua jilid ya, luar biasa. Nah ini kalau saya lihat gerakan-gerakannya juga sebenarnya sesuai dengan bahasa isyarat itu.

Ya, gitu kan. Tapi itu visual yang terlihat.
Lagu itu juga harus diekspresikan begitu.
Even itu beatnya ya.
Aku ada gerakan begini.
Boleh mungkin dicobain sedikit?
Itu karena lagunya kan deg deg deg deg deg deg.
Nggak mungkin lagunya deg-deg cuma.
Kan nggak nyampe kan bahwa.
Jadi teman-teman tuli juga bisa menikmati.
Mungkin ini kayaknya lagunya asik gitu ya.
Ih, nggak ada lagunya kali.
Nggak ada lagunya ya?
Harus ada lagunya baru bisa joget gitu ya.
Nggak bisa kedengeran sedikit?
Lagunya sesuai dengan video ini.
Nah, kalau misalnya tadi kan berbicara soal video musik begitu ya.
Nanti ini ada lagu.
Mungkin sekarang bisa duet.
Kasih keras dikit.
Kasih keras sedikit.
Kasih keras sedikit.
Ini mungkin bisa duet yang sekarang.
Kadang ada serah.
Nangis sampai keluar darah putihnya lah gitu kan.
Kan hatinya yang paling dalam.
Jadi angkat dia punya hati.
Jadi ini juga sebenarnya.
Cukup kompleks ya.
Lagunya harus ketahuan seru.
Tapi sebenarnya liriknya itu sedih gitu ya.
Nah, ini kalau
Tadi video musik yang happy happy.
Kalau nanti ini kan debat.
Itu kayak gimana tuh?
Kalau untuk debat ya.
Untuk debat biasanya.
Kita harus tahu topiknya dulu.
Jadi memang pelajari dulu.
Kalau saya pribadi, saya.
Misalnya waktu yang debat yang terakhir.
Itu kan kita dapat ideologi.
Selama ini Presiden Jokowi itu.
Sudah mencapai apa saja.
Untuk hubungan internasional.
Itu saya pelajarin dulu.
Itu kita pelajarin dulu.
Kalau nanti sampai.
Saat debat itu gitu ya. Oke.
Nah, ini juga.
Kalau tokoh-tokoh itu.
Bahasa isyaratnya tersendiri.
Itu bagaimana prosesnya itu Pak?
Itu dari teman-teman tuli?
Teman-teman tuli yang
Kasih isyaratnya ke kita gitu.
Kalau Pak Prabowo?
Kalau Pak Jokowi?
Jadi itu prosesnya adalah.
Dari teman-teman tuli itu sendiri.
Sosok yang sedang diperbincangkan.
Para interpreter ini ya.
Sebab kalau kita harus adjust.
Tiap kali menyebutkan nama itu.
Kita eja kan kelamaan.
Jadi kita langsung aja pakai isyaratnya.
Nama panggilan dari teman-teman tuli.
Itu yang kasih juga orang tuli.
Bukan saya sendiri.
Kalau Pak Prabowo gimana tadi?
Wah, udah belajar yang lain lagi.
Saya ada cuplikan video lagi nih.
Mbak Santi menerjemahkan Pak Jokowi.
Baksonya menerjemahkan Pak Prabowo.
Bisa mungkin coba Mbak Santi.
masyarakat selalu dijejali
Kebencian.

Benar. Saya ditembak.
Anu ya.
Itu.
Kita semuanya harus optimis.
Bahwa Indonesia akan maju.
Dan akan menjadi negara maju.
Polisi yang masih Apa dia?

Kau adalah tentara.
Adalah polisinya rakyat.
Seluruh rakyat Indonesia.
Tidak boleh mengabdi kepada segelintir orang.
Lagi kau membela antek-antek asing.
Apalagi kau bela-bela.
bukan hanya nunggu
Debat capres cawapresnya aja.
Tapi pengen melihat juga.
Itu contohnya tadi saya lihat kalau energinya juga harus dibangun.
Jadi dari dia punya karakter suara berapi-api.
Kalau berapi-api tadi Pak Prabowo berapi-api.
Terus saya cuma diem.
Kau dari antek-antek keluar.
Nggak dapet kan?
Jadi di sini harus kelihatan.
Bahwa oke, intonasinya mewakili dari kita punya ekspresi.
Dan tadi kalau Pak Jokowi gimana?
Kalau Pak Jokowi kan lebih kalem.
Kita harus mengikuti agak kalem.
Jangan terus Pak Jokowi agak kalem kita seperti berapi-api.
Padahal kan kelihatan dari ekspresinya.
Oke, jadi sebenarnya kalau kita menginterpretasikan orang yang sedang marah.
Yang sedang sedih, yang sedang kalem juga itu pasti berbeda-beda begitu ya. Iya.
Itu prosesnya berapa tahun tuh untuk bisa jadi ahli?
Bisa tanpa istilahnya tanda kutip tanpa mikir deh langsung.
Ahli sih enggak ya.
Kita kan masih belajar gitu.
Masih sampai sekarang juga kita masih latihan sama guru tuli kami.
Tergantung berapa seringnya kita ketemu dengan orang tuli.
Kita interaksi dengan orang tuli.
Otomatis kan jadi kita terbiasa ya.
Jadi kalau marah gitu kita nggak boleh hanya marah.
Harus tunjukkan ekspresinya.
Nah, ini untuk tips-tips, bukan tips-tips ya, tapi persiapan yang dilakukan untuk menjelang debat capres-cawapres ke depannya.
Ini apa? Mungkin dari Mbak Sonya dulu.
Kalau kita kebetulan untuk ini bukan giliran kita ya.
Tapi kalau tipsnya kita menghadapi apa pun tugas sebagai juru bahasa isyarat, pertama kali kita harus punya wawasan yang luas.
Sebisa mungkin kita tahu dulu apa yang mau di.
Beritakan gitu kan.
Kedua, siapkan tenaga.
Energinya harus prima dulu.
Karena juga harus ekspresif juga itu ya.
Biasanya kalau udah mau acara besar gitu, kita jaga kesehatan.
Makan jangan sembarangan gitu.
Kalau bisa cukup tidur.
Karena itu akan mempengaruhi pada saat nanti kita tampil.
Biar ekspresinya juga tepat.
Jangan sampai karena kita lagi lemas untuk menginterpretasikan yang semangat malah jadi kurang begitu ya. Iya, betul. Iya, betul. Ya, betul.
Oke, terima kasih banyak Mbak Santi dan Mbak Sonya atas kehadiran Anda di CNN Indonesia Connected.